Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Dideklarasikan menjadi calon presiden 2024.
Deklarasi digelar oleh sejumlah relawan komunitas pendukung Ibu Susi.
Atau Kopi Susi minggu kemarin.
Relawan tersebut menjadi mendukung Susi Pujiastuti.
Sebagai capres alternatif untuk menghindari polarisasi.
Bagaimana peluang Susi Pujiastuti dalam kontestasi Pilpres 2024?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
selamat sore ibu susi
Susi.
Selamat sore Ibu Susi.
Selamat sore Ibu Susi.
Oke, dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praitno.
Selamat sore Mas Adi.
Ibu Susi sudah bisa dengar suara saya? Gambarnya sudah ada nih.
Selamat sore Ibu Susi.
Sebentar, yang satu belum terpasang, Bu.
Oke, apakah kita sudah terhubung dengan Ibu Susi?
Lubangnya kecil.
Selamat sore, Ibu Susi.
Earphone baru jadinya.
Halo, Ibu Susi.
Oke, saya sambil menunggu bergabungnya Ibu Susi.
Ibu Susi sudah bisa dengar suara saya?
Saya dengar Ibu, Ibu dengar saya.
Halo, Ibu Susi.
Oke, Bu Susi, muncul deklarasi dukungan kepada Anda untuk maju sebagai capres 2024.
Bagaimana Anda merespon gerakan kelompok ini, Ibu Susi?
Iya, dan Mbak siapa nih?
Dengan Nana di sini, Ibu Susi.
Oke, dengan Mbak Nana.
Masalah seperti ini ya tidak perlulah ditanggapin serius.
Kan yang di Indonesia ini kan sudah ada sistem.
Di mana perannya juga sudah jelas.
Hanya calon yang dicalonkan parpol.
Itu harus memiliki 20%.
Ya, saya pikir saya menghargai kawan dari Kopi Susi.
Kalau kita lihat possibility, ya hampir tidak mungkin.
Tapi dalam politik tidak ada yang tidak mungkin, Bu Susi.
Tapi Ibu tergoda nggak Bu dengan adanya deklarasi relawan Kopi Susi ini?
Ya, hal yang tidak mungkin kalau kita mau tergoda juga ya bodoh kita dong.
Apresiasi kawan-kawan sudah tempo hari datang ke Pangandaran.
Dan saya pikir.
Kalau untuk sekedar gerakan moral.
Kepedulian saya sebagai anak bangsa.
Lebih dari itu ya.
Ya itu kan tidak mungkin sistem yang orang seperti saya bisa masuk begitu saja.
Tapi dalam politik sekali lagi berbagai seni kemungkinan Ibu, semuanya bisa terjadi.
Tapi saya ingin tanya Bu Susi.
Sejak awal komunitas pendukung Ibu Susi ini.
Relawan Kopi Susi ini sudah berkomunikasi dengan Anda sebelum deklarasi?
Artinya Anda sudah tahu sejak lama bahwa ada orang-orang yang ngefans mendukung Anda maju ke Pilpres 2024, Bu Susi.
Ya kalau itu sih dari zaman saya menteri juga kan banyak yang nge.
Berpikir saya tegak.
Mencuri ikan berkurang jauh.
Padahal kan saya bantu presiden hanya melaksanakan.
Bukan macam-macam gitu loh. Tapi kalau
Kalau melihat masyarakat seperti itu, kita ngobrol di dunia.
Sosial media ya biasa saja, ya kita tahu, cuma kan.
Kita juga sadar bahwa.
Sistem politik saat ini dengan.
Prudential threshold, di mana hanya parpol yang.
Siapa calon presiden.
Yang akan mereka.
Dan tentu saja kan masing-masing parpol udah jelas.
Dan ya clear dari.
Bulan-bulan lalu pun kan sudah jelas. Dan.
Biaya menjadi capres besar.
Ridwan Kamil pernah bilang triliun.
Ya, itu tidak mungkin.
Walaupun hanya politik.
Salah mungkin, tapi menurut saya.
Dalam politik itu it's by design.
Oke, Bu Susi, tapi alasannya apa nih mereka kemudian mendukung Anda?
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres padahal.
Anda saja menilai bahwa ini impossible.
Karena tiketnya itu dimiliki oleh partai politik begitu ya.
Tapi alasan teman-teman dari relawan Kopi Susi ini untuk mendukung Anda ini apa?
Selain menghindari polarisasi, Bu.
Saya pikir mereka ya mungkin suka dengan.
Kepribadian saya yang berbeda dengan.
Z ini apa, milenial ini kan mungkin macam-macam.
Apanya karakternya dan mungkin saya pikir.
Dari saya, dari.
Personality yang saya punya, mungkin mereka pikir, oh.
Oke, tapi dengan adanya dukungan ataupun.
Yang suka dengan Anda, suka dengan kemunculan Anda.
Suka dengan keunikan Anda dan cara kerja Anda.
Apakah kemudian Anda.
Berkomunikasi dengan partai politik lain begitu?
Ini tidak pernah KTA, parpol tidak pernah.
Bahwa saya kenal dengan Pak Airlangga, kan dulu kolega menteri.
Dengan Oso dulu sebelum jadi menteri saya sudah kenal beliau misalnya.
Haritanu juga saya kenal sebelum saya jadi menteri ya.
Normal saja kenal dengan ketua partai, tapi kan tidak ada omong omong politik.
Mereka tahu saya sangat apolitik.
Oke, jadi seorang Susi Pujiastuti.
Tidak akan masuk menjadi kader partai politik begitu ya.
Hanya untuk mendapatkan tiket pilpres, Bu Susi.
Ya tidak mungkin juga.
Parpol ini kan sudah punya jalurnya.
Banyak parpol di Indonesia yang kuat kuat itu kan.
Bahkan partai keluarga atau.
Kaderisasi lama.
Saya yakin setiap partai politik selain keluarga.
Pasti memilih kadernya yang sudah tentunya lama ya.
Saya orang luar, orang yang tidak mengerti politik dan.
Mungkin ada beberapa hal yang kadang-kadang saya tidak terlalu kompromisif.
Tidak selalu tidak berkompromi mungkin juga menjadi persoalan tersendiri.
Rasional yang saya punya dan saya mencoba.
Merasionalisasi pemikiran kawan-kawan.
Gerakan kita gerakan moral saja bahwa.
Ya, tidak perlu terpolarisasi.
Ayo kita ajak masyarakat untuk lebih mengerti bahwa situasi ekonomi ke depan ini.
Akan lebih sulit.
Pasti akan menekan ekonomi global.
Sesi akan datang.
Kita harus kencangkan ikat pinggang.
Berhemat, harga BBM ini kan.
Pemerintah lepas subsidi udah tinggi banget.
Dan itu akan menjadi beban ekonomi masyarakat.
Kita tidak ajak mereka berhemat dari sekarang.
Swasembada pangan.
Di level kecil karena.
Sebentar lagi, bukan sebentar lagi, sudah dengan perang Ukraine Rusia kan.
Juga akan sulit. Itu saja saya.
Pikirnya ke sana, mencintai lingkungan.
Agriculture di Indonesia, baik sawit maupun apa pun.
Industri agro itu tidak boleh merusak lingkungan.
Industri perikanan juga tidak boleh merusak lingkungan, itu saja.
Oke, Bu Susi, tapi kalau ada parpol yang berminat meminang Anda.
Tanpa Anda harus masuk ke dalam parpol tersebut.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres, Bu Susi mau nggak?
Rasanya kok tidak mungkin, Mbak Nana.
Tidak ada yang tidak mungkin dalam politik, Bu Susi.
Jadi Anda nggak berminat juga, Bu Susi, kalau ada partai yang menawari maju?
Tanpa harus menjadi kader parpol?
Nggak tertarik jadi capres atau cawapres?
Terutama cawapres, Bu Susi.
Saya senang kalau bisa berkontribusi.
Dan keadaan masyarakat.
Lebih baik itu saja.
Kalau menjadi capres itu suatu jalan untuk memperbaiki negeri.
Ya tentu, tapi.
Dengan threshold dan partai politik yang menentukan.
Saya ataupun.
Jadi ujungnya semua akan diproses oleh partai politik.
Dan yang menang adalah partai politik.
Saya harus tanya ke Mas Adi untuk menganalisa ini Bu Susi sangat.
Pesimis sekali bisa dapat.
Kesempatan untuk maju tanpa tiket dari partai politik.
Juga pasti sama pandangannya dengan.
Saya, mana ada posibilitas.
Mas Adi, bagaimana Anda menganalisa
Munculnya gerakan relawan Kopi Susi ini deklarasi.
Mendukung Ibu Susi, apakah menurut Anda ini bentuk kejenuhan publik?
Kejenuhan masyarakat terutama milenial atas.
Isu politik yang didominasi oleh elit.
Nana, pertama ini tentu sebagai bentuk apresiasi dari para relawan yang
Melihat kinerja Bu Susi itu terus menggeliat sekalipun.
Saat ini tidak menjadi pejabat publik.
Kerja di bidang sosial, entrepreneur.
Itu kan jarang biasanya dilakukan oleh mereka yang sudah tidak lagi menjadi pejabat publik.
Nah, Bu Susi ini kan kalau melihat aksentuasi politiknya.
Terus bergerilya. Misalnya.
Membangun narasi tentang soal melawan korupsi, tentang environment.
Kemudian dan banyak yang lain tentang UMKM dan.
Ini adalah satu apresiasi yang seluas luasnya.
Karena memang Bu Susi itu merupakan salah satu tokoh aset anak bangsa yang juga layak untuk dibicarakan dalam konteks.
Bagaimana misalnya kepemimpinan masa depan.
Yang kedua, menurut saya, Bu Susi ini berpikir realistis.
Bahwa tidak semua orang baik di negara ini.
Sekalipun sudah banyak jejak jejak politiknya yang sudah dilakukan.
Entah itu aktivis.
Bahkan politisi sekalipun.
Kalau bicara tentang itu tentu persoalan yang sangat rumit dan very complicated.
Ketika Bu Susi menyatakan bahwa ini sistem kita.
Suka tidak suka.
Dikuasai dan dikendalikan oleh rezim partai politik.
Tidak bisa membantah, Rifana.
Karena undang undang pemilu tegas menyatakan bahwa capres dan cawapres.
Adalah mereka yang diusung oleh partai.
Ataupun gabungan partai politik ya.
Dalam konteks itu tentu tidak ada pintu pintu yang seakan akan akan terbuka kepada Bu Susi untuk saat ini.
Jadi partai-partai nggak mau nih meminang Bu Susi kalau menurut Mas Adi?
Nyaris tidak ada partai politik yang sepertinya akan membuka pintu.
Untuk melamar Bu Susi.
Usung menjadi kandidat capres di tengah cenderungan partai ini mengusung elit mereka.
untuk bertanding di dua ribu dua puluh
Sekalipun elektabilitasnya rendah.
Tapi yang paling penting sebenarnya.
Deklarasi deklarasi semacam ini harus dibaca.
Sebagai satu kegelisahan publik.
Bahwa pencapresan itu sebenarnya ada nuansa.
Di mana kandidat yang disebutkan itu yang tidak itu itu saja sebenarnya.
Selera politik yang beragam inilah yang mestinya ditangkap.
Punya pengalaman, rekam jejak, dan dedikasi untuk bangsa ini.
Seperti Bu Susi tentu saja.
Terhambat keinginannya untuk menjadi bagian penting dalam proses pencapresan itu.
Saya yakin Mbak Susi pasti banyak relawannya akan muncul di mana mana.
Kan ini yang sebenarnya harus dibaca sebagai bentuk kegelisahan publik.
Makanya atas presiden yang saat ini digugat oleh PKS misalnya.
Dimenangkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya kira 24 akan begitu banyak menu politik yang kemudian.
Dijejali dengan wajah baru.
Dari kalangan aktivis gitu ya.
Kelompok kelompok yang selama ini memang juga punya concern.
Terhadap isu dan pembangunan demokratisasi di Indonesia.
Oke, Bu Susi, tapi Anda merasa terhambat nggak sih?
Merasa bahwa ini tidak adil.
Bahwa orang-orang yang prestasinya ataupun kinerjanya bagus.
Kemudian tidak bisa maju dalam kontestasi pilpres.
Karena tidak ada partai politik yang mau meminang.
Karena mereka lebih mengutamakan elit partainya.
Konstitusi atau aturan dan threshold itu kan sudah disetujui.
Oleh semua partai politik yang waktu itu mewakili rakyat toh.
Untuk siapa pun yang dari luar, yang independen, yang bisa memiliki kesempatan.
Sebagai anak bangsa yang mengerti bahwa.
Indonesia ini punya 270 juta penduduk.
And so many good out there, bukan saya.
Tapi so many good out there.
Mereka tidak punya possibility lagi.
Kalau kita lihat dari
Tahun terakhir, cycle-nya is.
Dan kalau kita lihat lagi di daerah.
Salah satu independen aktivis yang mengamati lingkungan.
Mostly itu yang jadi adalah.
The ex anak, adik,
Bupati atau wali kota sebelumnya.
Dan ini menjadi sebuah generasi dynasty.
Kontribusi daripada masyarakat umum.
Ada ilmuwan, ada aktivis bidang lingkungan.
Ada aktivis hukum.
Kalau mereka tidak punya.
Tidak menjadi bagian dari.
Jadi mereka tidak punya kesempatan.
Dan ini kurang baik untuk kita semua.
Kita menjadi tidak punya pilihan.
Tidak punya alternatif.
Dan kita tidak punya improvisasi yang lebih banyak.
Karena biasanya kan arahnya.
Ingat, ideologi kita punya Pancasila.
The way how it.
Itu kan sama semua gitu loh.
Good and not good gitu.
Mungkin untuk keberlanjutan.
Lanjutan pembangunan.
Keberlanjutan pola pemerintahan.
Bagus karena tidak ada hiccup.
Ada goncangan.
Zaman itu kan berubah-ubah.
Secara global.
Nah, ini berubah.
Kepada kita, kepada negara, kepada bangsa.
Pola pikir, pola hidup.
Pola pemerintahan itu harus berubah.
Kalau sama sama sama saja.
Indonesia bisa nggak?
Nah, itu pertanyaan saya.
Aktivis ya, saya merasa dari dulu seorang aktivis.
Memperjuangkan apa yang lebih baik.
Masyarakat, secara lingkungan.
Walaupun kecil hanya di lingkungan.
Keluarga, lingkungan desa.
Karena saya bangga sebagai orang Indonesia.
Tentunya. Dan saya pikir kawan-kawan.
Anak muda juga sama.
Gitu. We want to see change.
We need change.
We have to adopt.
Have to adapt. Adaptasi.
Bila tidak, saya takut.
Ya banyak nanti masyarakat kita.
Yang akan tertinggal jauh dari.
Tetangga kita, dunia.
Baik, harus ada perubahan begitu ya sehingga semakin banyak.
Orang yang berprestasi.
Yang kinerjanya baik kemudian bisa mendapatkan.
Kesempatan untuk berkontestasi.
Dan setelah ini saya akan tanya bagaimana peluangnya.
Ibu Susi kalau misalnya maju.
Dalam kontestasi pilpres.
Dan apakah kemudian generasi milenial
Akan tertarik dengan sosoknya Bu Susi.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber, ada Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno dan sebelumnya ada mantan Menteri Kelautan dan juga Perikanan Susi Pudjiastuti.
Komunitas pendukung Susi Pudjiastuti. Mas Adi, saya ingin tanya ya, bagaimana kemudian Mas Adi menganalisa peluangnya Bu Susi? Tadi Anda udah
Katakan sebetulnya agak tipis sekali, sulit karena partai politik.
Cenderung mengutamakan elit-elit partainya untuk maju sebagai capres. Tapi
Mengingat Ibu Susi ini diidolakan, didukung oleh milenials, apakah kemudian nanti milenials mampu membuat para elit politik ini berubah pikiran untuk mengusung sosok Ibu Susi? Peluangnya seperti apa sih, Mas Adi? Ya, sebenarnya istilah yang soft ya. Kalau mau agak sedikit ekstrim, capresan Bu Susi 2004 tertutup rapat-rapat di mana. Intinya ada tiga hal. Bu Susi tidak punya partai, dan nyaris tidak ada partai politik yang saat ini melirik Bu Susi untuk maju. Yang kedua, secara elektabilitas kan tidak muncul secara signifikan.
Sekitar sekian persen ya gitu ya. Yang ketiga yang paling susu ini kan tidak pernah terkonfirmasi sebagai sosok yang dinilai punya potensi.
Untuk maju di 2024.
Tiga variable yang bisa menjelaskan.
Kenapa? Pintu untuk Bu Susi.
Maju di pilpres.
Rapat-rapat.
Lalu kemudian apakah Bu Susi yang katanya saat ini diidolakan.
Oleh publik, terutama anak muda.
Akan mendapatkan insentif politik elektoral.
Bahwa anak muda itu belum tentu.
Akan memilih anak muda.
Ada kecenderungan politik di level anak muda.
Generasi milenial suka juga.
Dengan generasi generasi tua ya.
Yang penting generasi tua itu dinilai.
Urusan dalam berpolitik.
Sudah banyak contoh kasusnya. Dan itu.
Secara transparan misalnya tergambar dalam.
Survei bahwa anak muda ini.
Sebenarnya adalah butuh figur yang bisa.
Mendobrak, kita melakukan.
Satu manuver politik yang.
kutip ekstrim bisa melakukan.
Jumping jumping perubahan yang itu bisa.
Diharapkan juga bisa mengubah.
Nasib masa muda yang akan datang.
Itu yang saya kira bahwa anak muda itu.
Tidak otomatis akan memilih anak muda.
Apalagi pada saat yang
Bersamaan, variabel anak muda.
Kan sebenarnya sudah.
Terdistribusi, itu banyak partai.
Politik yang lainnya. Anies.
Misalnya masuk kategori anak muda.
Ganjar masuk kategori anak muda.
Sandiaga Uno juga masuk kategori anak muda.
Bahkan AHY juga masuk kategori.
Anak muda. Artinya apa?
Kalau Bu Susi diasosiasikan.
Kelompok politik ini ya bagi saya.
Agak sedikit berlebihan.
Karena yang terkonfirmasi di benak publik.
Terutama kelompok pemilih pemula.
Kelompok milenial, kelompok pemilih.
Pemuda adalah nama nama yang.
Selama ini memang seliuran di survei.
Sejauh ini Bu Susi itu.
Tidak terkonfirmasi ya.
Sebagai figur yang kemudian.
Dinilai punya potensi akan mendapatkan.
tiket pecah persen di dua ribu dua puluh empat
Tapi wallahu a'lam bishawab.
Kalau kemudian tahun ke depan ini.
Tiba tiba ada partai politik yang.
Kemudian melamar Bu Susi.
Sebagai kandidat ya itu pasti akan.
Berubah peta politiknya.
Tapi kok rasa rasanya di tengah konfigurasi.
Politik yang sudah mulai mengerucut.
PDIP punya jagoan, Gerindra punya jagoan.
PKB punya jagoan.
Nasdem punya jagoan, KIB juga punya jagoan.
Pintu untuk Bu Susi itu tergembok.
Tentang pencapresan tentu saja.
Jadi pintu ataupun peluang Ibu Susi.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres.
Kalau menurut analisisnya Mas Adi ini sudah tertutup rapat.
Karena partai-partai sudah punya pilihan.
Berbagai kemungkinan itu bisa terjadi.
Apakah kemudian akan bisa membuka ruang sedikit?
Terhadap Ibu Susi untuk masuk ataupun.
Ataupun kader-kader lain?
Ataupun tokoh tokoh lain, kita sekali lagi belum tahu.
Karena politik sangat cair sekali.
Terima kasih sekali atas analisisnya.
Pada hari ini Mas Adi, Direktur Eksekutif.
Parameter Politik Indonesia. Sehat selalu, Mas Adi.